Kalau misalnya Opa Davin, pasti Opa Davin suka balik sama Dewi.
Secara Dewi kan cantik banget. Modis, menarik banget.
Dia tuh paket lengkap tahu. Beda sama Rara yang banyak kurangnya.
Yocin, menurut opa itu.
Aduh. Nih, Mas. Mbak. Mas, Mbak, maaf ya. Nanti saya ganti yang baru ya.
Aldino datang ke sini pasti karena dia mau nemuin Michelle.
Mas, bentar ya.
Aku sama teman-teman aku lagi nyari tongkrongan baru di sini.
Terus kita udah sepakat buat pilih cafe ini.
Sel, biar kompak, kan kita sama-sama anak IPA nih.
Gimana kalau tiap kali aku sama teman-teman aku ke sini, kamu yang layanin?
Woi, lu siapa?
Bisa milih waiters di sini.
Datang aja baru.
Kalau memang Michelle harus ngelayanin customernya.
Itu udah pasti ngelayanin gue duluan karena gue datang lebih dulu daripada lo.
gak ada inisiatif lo ya
Gue kasih tau ya, tiap gue deketin Michelle, siapa di sini yang selalu datang ngerusuin?
Jadi siapa yang gak punya inisiatif?
Nah, pasti mereka berdua terus berantem.
Males nih gue ngadepin yang beginian.
Tapi demi kerjaan gue di sini, mending gue tenangin mereka berdua deh.
Oh, terus menurut lo gue yang salah?
Mau siapa lagi? Kaca makanya dipakai.
Otak juga dipakai.
Lagi.
Udah.
Gue kerjaan di sini itu sebagai waitress.
Ya berarti emang job gue dong ngelayanin kalian berdua, gimana sih?
Malah marah-marah ngajak ribut.
Al tuh kenapa sih?
Ini bisa jadi peluang bagus.
Kalau semua teman-temannya Michelle datang ke sini.
Kafe ini bakal laris terus.
gapapaan sih gue busing deh sama kalian

Sama kalian. Pak, ini.

Maaf ya Pak, saya janji mereka gak bakal bikin keributan kok.
Saya nggak masalah dengan mereka.
Apalagi mereka kan juga pengunjung di kafe kita.

Saya kemari mau mengingatkan kamu untuk.
Segera kembali bekerja dan layani mereka semua.
Siap, Pak. Tunggu apa lagi?
tunggu apa lagi
Ya, saya taruh balon dulu ya, Pak.
Stop bikin keributan.
Yes.
Tempat kerja gue. Oke?
Opa Davin mau ngomong serius apa sih?
Bikin Rara deg-degan aja.
Rara, sebaiknya kamu jauhin Dewi sekarang ya.
Sebelum kemungkinan ada masalah yang akan terjadi.
Secara Dewi itu kan anak IPS.
Emangnya harus sekarang banget ya?
Lebih baik sekarang.
Tapi Rara kan belum tahu siapa cowok yang Dewi suka.
Kalau misalnya Opa Davin, pasti Opa Davin suka balik sama Dewi.
Secara Dewi kan cantik banget.
Dia tuh paket lengkap tau.
Beda sama Rara yang banyak kurangnya.
Menurut Opa itu cuma Nyocin yang paling menarik dan cantik. Omo.
Emangnya Opa Davin gak akan tergoda kalau Dewi suka sama Opa Davin?
Mau 10, 100, bahkan 1000 Dewi, Opa gak peduli, Ra.
Karena Opa cuma jatuh cinta sama kamu.
Dan gak akan berpaling lagi.
So sweet banget sih.
Sekarang ya, Opa Davin.
Yaudah yuk kita dance lagi.
Akhirnya, gue bisa yakinin Rara biar dia bisa jauhin Dewi.
Meskipun gue belum bisa kasih tahu apa alasan yang sebenarnya.
Karena gue belum siap.
Capek banget gue ladenin mereka berdua.
Berantem terus tiap ketemu rusuh.
Terus kapan coba ademnya?
Mereka yang punya salah, gue yang kena.
Lo harus sabar, oke?
Lo dilahirin buat jadi orang yang sabar.
Dan lo mendingan sekarang layanin anak-anak deh.
Sebelum mereka tuh komplain.
Udah lo tenang aja.
Gak usah khawatir, gue bantu kok.
Baru tahu gue.
Oh ya, bentar. Ini.
Sel, aku mau pesen.
Di sini menu favoritnya apa, Sel?
Untungnya gue udah hafal menu semuanya di sini.
Dan gue udah tahu mau pesan apa.
Bahkan harga atau kode input di kasir juga udah paham.
Terus calamari ringnya satu.
Air mineral dinginnya satu.
Ini banyak banget, lo kan sendiri.
Jadi nanti kalau makanannya nggak habis.
Gue bisa minta bantuan lo untuk.
Bantuin selesain makanannya di sini sama gue.
Sel, aku pesan sekarang bisa kan?
Sel, yang favorit di sini apa ya?
Di sini ada yang favorit yang paling pertama.
Aku mau pesen mango juice satu.
Salmon bite satu ya.
Boleh dok menunya.
Buat kakaknya ada.
Calamari ring satu.
Dan air mineral dingin satu.
Dan buat kalian ada mango juice satu.
Ada ice lemon tea-nya satu.
ST1.
Dan es coklat satu.
Kalau gitu gue taruh ke chef dulu ya.
jangan senang hati menunggumu
Daripada lo buang-buang duit di sini ya.
STNK lo.
en jadi jam nya gak dirugi ya

Wah, gak nyangka lu perhatian banget ya sama STNK motor gue.
Gak usah didengerin ya.
Kadang memang ada manusia yang terlahir agak aneh.
Jadi ya kita yang normal harus sabar sih.